Serbu diskon hanya di Motion Pay. Juga ya nasihatin warga biar nggak membazir. Dengerin tuh. Bingung harus gimana. Lele, kita itu ya harus pakai kekerasan.
Warga itu nggak bisa dialusin, harus pakai kekerasan. Kayak zaman kita dulu, Le. Kayak zaman dulu. Soleh nggak pernah kerasin orang kok. Seperti yang diajarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Kita harus lembut sama sesama manusia.
Bener lah, bener apa?
Pak Ustadz, kita ngerti kok, Pak Ustadz ini juga manusia yang tidak luput dari terlilit hutang.
Khawatir aja kalau sampai rumah Pak Ustadz disita sama preman ini.
Iya, setuju Pak Ustadz. Coba bayangin kalau disita, ya.
Aduh, biar aja.
Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu dulu.
Ini maksudnya apa nih? Saya nggak paham maksudnya.
Gua tahu lu udah jatuh miskin kan?
Ini rumah lu udah disita kan?
Sama preman sebagai utang, ya kan?
Setuju, Pak Haji.
Terus lu sekarang udah kagak bisa tuh ngasih makan anak istri lu lagi.
Gue nerima kok. Bisa aja lo jadi pembantu.
Maaf bapak-bapak, saya harus ikut campur nih.
Saya memang bekas preman.
Kerjanya tukang nagih.
Alhamdulillah, saya dalam proses pembenaran jati diri.
Alah, nggak usah ngelak deh lo.
Gua lihat si Soleh belanja sayuran, sayurannya udah kagak layak.
Kalau untuk makanan insya Allah kita masih mampu.
Maksud Soleh itu biar semuanya nggak mubazir, Pak Haji.
Iya, Pak Mabruk. Bang Kojak ini memang dulunya penagih hutang.
Tapi alhamdulillah beliau sedang menuju ke jalan yang lebih baik.
Oh, jadi gitu Pak Ustadz. Waduh, mohon maaf ya Pak Ustadz ya.
Saya juga minta maaf ya, ini semua salah Pak Haji, maaf.
loh udah belum pulang
Lah, main mabur aja. Urusannya gimana ini?
Maaf sebelumnya.
Tinggalin.
Mbok kalau jalan berhenti tuh mbok kasih rambu-rambu toh, Le.
Lihat tuh lampunya masih nyala.
Padahal udah siang.
Iya bener juga tuh. Kalau begini namanya musafir nih.
Mubazir. Harusnya kita hemat energi dulu.
Eh, leh, bentar leh.
Jangan-jangan ini rumah.
Cuman yang punya sengaja hidupin lampunya.
Biar malam kelihatan terang.
Menghindari dari maling juga.
Gak bisa begitu, Dul.
Kita harus matiin lampunya.
Terserah kamu lah.
Assalamualaikum, Pak, Bu.
Nih ya, kalau misalnya ntar ada yang hidup, semuanya mati.
Yang dalam-dalam kalau tiba-tiba hidup, mati sendiri.
Boni pinter juga ya.
Pinter itu kan sekring.
Meterannya gimana gak mati semua.
Wah, mati lampu nih.
Mana kerjaan belum disimpan lagi.
Gua bilang juga apa, lu cari penyakit sih.
Gua gak ikut ikutan ah.
Kampung ini mati lampu ya?
Kita yang matiin listrik bapak itu.
Kalian yang matiin.
Kamu tahu nggak?
Saya ini lagi ngerjain kerjaan saya.
Ini penting banget.
Maksud Soleh bagus kok, Bang.
Buat hemat energi. Lagian tadi kita juga udah.
Saya ini lagi dengerin musik.
Biar lebih fokus pekerjaan saya. Alah.
Udah ada sana, pergi.
Bikin kesel orang aja.
Lu sih, Dul.
Nanti jangan lupa matiin lampu luarnya, Pak ya.
Terserah saya mau mati-matiin rumah saya sendiri.
Juga ya nasihatin warga biar nggak mubazir.
Harus pakai kekerasan.
Warga itu nggak bisa dialusin.
Harus pakai kekerasan.
Kayak zaman kita dulu, Le.
Kayak zaman dulu.
Soleh gak pernah kerasin orang kok.
Seperti yang diajarkan Rasulullah SAW.
Kita harus lembut sama sesama manusia.
Bener lah, bener apa katamu.
Soleh nggak pernah keras.
Yang keras tuh kamu.
Keras dalam menjemput pahala.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Soleh, Adul sama Boni.
Ini udah waktunya maghrib.
Gue ada urusan deh di luar.
Insya Allah urusannya juga beres.
Hidayah itu dijemput.
Jemput hidayahmu, sholat.
Dulu ya.
Gue mau pakai.
Nggak ada, nggak ada.
Iya, apaan sih balikin?
Bang, mobil gue kan masih di bengkel.
Ya emang kenapa?
Gue juga mau pakai mobilnya.
Apa? Ya kan ada motor.
Pasti si Cika mau ketemu Nabila nih.
Apa sih, Dul?
Kamu tuh wudhu apa mandi?
Lagi nyuci muka.
Lagi sampai mau wudhu.
Satu perkara yang kita nggak boleh tinggalkan.
Gue juga paham.
Itu kan pelajaran SD.
Kamu ditanyain man robuka.
Kayak punya orang dalam aja.
Kamu pasti masuk surga, Pak.
Apa lagi sih, Leh?
Itu airnya masih ngalir terus.
Tutup dong kerannya yang benar.
Kalau nggak mubazir.
Rusak dul.
Astagfirullahaladzim. Minggir.
Ini ahli.
Adul yang bisa.
Alah, lu berdua gitu doang gak bisa lu.
Gua aja minggir, minggir, minggir, minggir, minggir.
Masalah sepele juga.
Tuh ya. Oh, moncret, moncret.
Gawat nih, Dul.
Ini kita harus matiin tuh. Iya.
Kalau ndak mubazir banyak ya.
Kita cari mesin, mesin. Ayo, ayo, ayo.
Dul. Moni, Moni.
Tutup, tutup keren.
Duh. Leh.
Kalau ini mesin kamu.